Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua.
Yang saya hormati para menteri, kepala staf kepresidenan,
Gubernur Provinsi Jawa Barat, Wali Kota Depok.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Hadirin undangan yang berbahagia.
Dalam satu bulan terakhir,
Saya dikunjungi dua CEO dari perusahaan.
Teknologi global, yaitu Bapak Tim Cook dari Apple.
Kemudian Bapak Satya Nadella dari Microsoft.
Dari dua kunjungan itu,
Saya menekankan terus, ini saya tekankan terus hal yang sama.
Bahwa kita tidak boleh hanya menjadi penonton.
Kita tidak boleh hanya menjadi pasar.
Dan kita harus jadi pemain.
Dan kita juga harus hati-hati dan waspada.
Perangkat digital yang berkembang begitu sangat pesatnya.
Teknologinya berkembang dan berubah sangat cepat.
Setiap hari pasti ada perangkat perangkat teknologi baru.
Yang merubah cara-cara kita bekerja.
Yang menawarkan kemudahan-kemudahan.
Dan yang menawarkan efisiensi.
Tapi sayangnya, ini sayangnya, perangkat teknologi dan alat komunikasi.
Yang kita pakai masih didominasi barang-barang impor.
Dan nilai defisit perdagangan sektor ini hampir
Miliar US dollar, lebih dari 30 triliun rupiah.
Impor juga masih mendominasi.
Di permohonan uji perangkat.
Ini data yang saya peroleh.
Yang dari RRT itu ada 3.046 perangkat.
Sedangkan yang dari Indonesia hanya 632 perangkat.
Dan dari pertemuan tadi,
Saya memperoleh laporan bahwa
Misalnya untuk perangkat dari Apple.
Dari 320 supplier perangkat Apple di dunia.
Supplier dari Indonesia yang ke sana itu hanya dua.
Sedangkan supplier dari Filipina.
17. Dari Malaysia.
Padahal kalau di ASEAN, GDP kita itu paling besar.
Persen GDP ASEAN itu ada di Indonesia.
Tapi untuk supplier kita tadi hanya 2.
Tapi inilah pekerjaan besar yang harus kita kejar.
Kita hanya dapat, sekali lagi hanya dapat dua.
Oleh karena itu kita harus meningkatkan.
Meningkatkan kemampuan industri.

Kita tidak boleh hanya menjadi pengguna teknologi saja.
Kita tidak ingin menjadi pasarnya mereka.
Kita ingin menjadi pemain kunci dalam rantai pasok teknologi global.
Dan tentu saja ini harus ada keberanian, harus ada terobosan-terobosan yang kita lakukan.
Hadirin yang saya hormati, dan saya bersyukur sekarang kita memiliki Indonesia Digital Test House.
Pusat pengujian perangkat yang berstandar internasional.
Telah disampaikan oleh Menteri Kominfo.
Terbesar dan terlengkap di Asia Tenggara.
Dan ini akan menjadi pusat sertifikasi perangkat digital terdepan di kawasan.
Saya tadi sudah muter ke semua ruangan, memang perangkatnya super modern, sangat bagus.
Karena memang untuk membangun ini.
Anggaran yang digunakan hampir 1 triliun, kurang dikit.
900, saya tadi tanya habis berapa ini? 980 miliar rupiah.
Jadi kalau peralatannya super canggih seperti itu ya.
Dan saya tahu pengujian perangkat ini memiliki peran yang sangat krusial.
Seluruh perangkat digital diuji di tempat ini.
Tadi sudah disampaikan oleh Menteri Kominfo bahwa laptop, HP, Bluetooth, access point,
Televisi digital, handy talkie, radar, semuanya diuji di balai ini.
Untuk memastikan standar keamanan, memastikan standar kesehatan.
Dan standar untuk keselamatan masyarakat pengguna perangkat-perangkat digital ini dapat terpenuhi.
Saya mengharapkan IDTH ini tidak hanya menjadi tempat uji sertifikasi.
Tidak boleh berhenti sekedar pengadaan alat dan teknologi saja.
Tetapi juga menjadi tempat untuk mendorong inovasi.
Memperkuat ekosistem teknologi digital lokal dengan kemudahan akses sertifikasi.
Oleh karena itu saya minta Kemenkominfo.
Untuk terus mendorong IDTH menjadi pusat R&D.
Menggandeng perguruan tinggi, menggandeng startup.
Serta kalangan UMKM, mendorong riset dan paten.
Mendukung pengembangan, pengujian, dan sertifikasi produk-produk.
Lokal agar produk perangkat digital dalam negeri mampu bersaing.
Inilah yang kita cita-citakan bersama-sama.
Digitalisasi menjadi basis bagi pengembangan industri dan ekonomi dalam negeri.
Dengan menempatkan produsen lokal menjadi raja di negeri sendiri.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Indonesia Digital Test House saya resmikan pagi hari ini.